Kita bergeser ke informasi yang sempat menjadi viral ya di sosial media.
Polisi menangkap seorang pria yang meminta seorang nenek berumur 92 tahun untuk mengemis.
Pelaku yang mengaku sebagai cucu sang nenek meminta si nenek untuk menyetor uang Rp40.000 setiap harinya dengan dalih untuk ditabung.
Padahal uang itu dinikmati sendiri oleh pelaku.
Kenek angkutan kota Semarang ini diciduk karena telah melakukan eksploitasi terhadap Supini, nenek berusia 92 tahun.
Pelaku memaksa Mbah Supini mengemis di lampu merah Rumah Sakit Karyadi di Jalan Dr. Sutomo, Semarang.
Pelaku meminta setoran 40 ribu sehari.
Dalihnya untuk ditabung, tapi ternyata digunakan pelaku untuk makan dan beli pulsa.
Kepada polisi pelaku mengaku sebagai cucunya, tapi dibantah Mbah Supini.
Baik, sehari itu untuk piro biasanya? 50. 50 atau 70, mau ngomong 70, saya 50. 50 kisar 60 ribu.
Piro mau? Sekitar.
40 ribuan.
Akibat perbuatannya, pelaku diancam dengan Undang-Undang Tindak Pidana Perdagangan Orang dengan ancaman maksimal 15 tahun penjara.
Iya, kita sidik dengan Undang-Undang Tindak Pidana Perdagangan Orang.
Ancaman hukumannya minimal 3 tahun, maksimal 15 tahun. Karena memang
Betul-betul dieksploitasi, menghasilkan uang dari hasil mengemis itu tadi.
Dan uangnya itu dipakai oleh si tersangka ini untuk memenuhi kebutuhan dia sehari-hari.
Kasus ini terkuak setelah ramai diberitakan di medsos.
Sudah tua renta tapi dimanfaatkan ya oleh oknum tidak bertanggung jawab.